Saudara, setelah buron selama 8 tahun, polisi akhirnya menangkap salah satu pelaku pembunuhan Vina di Cirebon, Jawa Barat.
Polisi bilang pelaku yang diduga bernama Pegi alias Perong ini ditangkap di salah satu wilayah di Bandung, Jawa Barat.
Kabid Humas Polda Jawa Barat Kombes Jules Abraham menambahkan, Pegi ditangkap saat tengah bekerja sebagai buruh bangunan.
Diduga Pegi merupakan otak dari aksi pembunuhan Vina dan Eki 8 tahun lalu di Cirebon, Jawa Barat.
Sebelumnya Pegi dan dua pelaku lain dinyatakan buron sejak 8 tahun silam pasca pembunuhan Vina dan Eki.
Atas nama Saudara Pegi alias Perong yang saat ini kita ketahui bernama Pegi Setiawan.
Dia merupakan warga Cirebon yang bekerja di Bandung sebagai buruh bangunan.
Sehingga tadi malam kami lakukan upaya paksa penangkapan terhadap terduga pelaku Pegi Setiawan di Bandung.
Bersama Polresta Cirebon langsung melakukan penggeledahan di kediaman Pegi alias Perong.
Rumah yang berada di Kecamatan Talun, Kabupaten Cirebon ini digeledah polisi siang tadi.
Hingga kini belum ada keterangan resmi dari polisi terkait penggeledahan kediaman Pegi alias Perong.